Nonton RCTI ya di aplikasi.
Eva seneng banget bisa kenal sama Mbak. Nggak nyangka ya, Mbak? Iya. Eva mau belajar ah gimana caranya ngerawat cengkok yang baik dan benar. Boleh.
Kalau itu mah gampang ya.
Jadi orang makanya jangan rakus.
Itu batu kali tuh yang keras-keras jadi makan.
Batu kali, batu koral, batu mata, jangan.
Ini masuk batu asan juga digado, kacau.
Ih, Bang Sani udah gila ya.
Udah, udah. Ini tempat saya biasa manggung.
Gimana kalau kita ngobrol di dalam aja yuk?
Sekalian saya pengen dengerin suara kamu.
Eva gak pernah yang namanya ganggu-ganggu kegiatan kakak.
Kakak.
Siapa pun orangnya kita akan coba telusuri.
Ini pasti ada unsur balas dendam.
Dasar keras kepala.
Mas Rashid sebaiknya lebih tenang.
Sekarang ini kami sedang berusaha untuk mencari informasi.
Tentang kematian temannya Eva.
Polisi kan sedang mengurusnya.
Mencegah atau membasmi kemungkaran adalah tugas umat beragama.
Bukannya polisi atau aparat hukum.
Insya Allah kita bisa mengatasinya.
Kita redho dunia akhirat.
Sekarang kamu awasi Eva.
Ikuti dia ke mana dia pergi.
Kayaknya itu ide yang bagus.
Awasi yang benar.
Cari kesempatan lo.
Kajian ngapain masuk-masuk kamar aku?
Tadi ini kan ada yang nelpon kamu.
Tapi begitu diangkat malah dimatiin.
Saya dengar kabar kalau.
Penyanyi dangdut yang baru ngerilis album.
Itu ditemukan mati mengenaskan.
Udah dua orang loh.
Takutnya penelpon iseng itu punya niat jahat sama kamu.
Sedihnya jangan kelamaan dong.
Kan nggak enak ngeliatnya.
Eva mau dengerin Bang Sandi nyanyi nggak?
Oh, Bang Sani mah kalau nyanyi mah ngetop.
Se-RT udah pada tahu tuh.
Balat gua delima.
Rupa-rupa warnanya.
Hijau, kuning, gelap.
Merah muda dan biru.
Mbak, mbak, mbak, mbak, mbak.
Bukan Sani Rama.
Kamu mau aku nyanyi satu lagi?
Begadang, jangan begadang.
Ampun, lagi asik-asik nyanyi.
Ditinggal lari, bener-bener nih cewek nih.
Mbak, saya di perut aja, Mbak.
Mbak, saya di jidat aja, Mbak.
Yang jelas ya.
Saya di sini aja, Mbak.
Tong, udah pantat hitam aja lu pamer-pamerin lagi.
Wah, kelewatan lu.
Shoo, shoo, shoo.
Aku.
Aduh, ngomong apa dari tadi?
Sendirian aja nih.
Nyetir sendiri juga.
Wah, udah sini biar Sonny Boy aja yang nyetirin.
Iya, udah ditanggung aman deh.
Aduh, ini gimana bukanya nih?

masuk masuk masuk
iya tunggu sebentar
Tidak.
Yang baru keluarin album perdana.
Kalau kalian mau merampok, silakan.
Tapi saya jangan diapa-apain. Oh.

Allah.
Dia masih
kalau yang gue
saat rok kedua
Listen. Oh,

hayat kita pergi
sebaiknya kita sembuhkan dia dulu
Kalian siapa?
Tenang, tenang. Mbak.
Tolong bisa ceritakan apa yang sedang terjadi tadi?
Iya, perampok tadi.
Agar saya berhenti dari kegiatan menyanyi dangdut.
Saya tadi pipi saya digores oleh pisau.
Karena saya menolak ajakan mereka.

Eva mau belajar ah gimana caranya ngerawat cengkok yang baik dan benar. Boleh.
Jadi orang makanya jangan rakus.
Itu batu kali tuh yang keras-keras jadi makan.
Batu kali, batu koral, batu mata, jangan.
Ini masuk batu asahan juga digado.
Ih, Bang Sani udah gila ya.
Ini tempat saya biasa manggung.
Gimana kalau kita ngobrol di dalam aja yuk?
Sekalian saya pengen dengerin suara kamu.
Aku biasa manggung.
Ayo kita lihat.
Selamat siang, Mbak Yuyun.
Ya, ada yang bisa saya bantu?
Bener, jangan bikin malu ya.
Enggak lah, pasti saya yakin suaranya bagus kok. Ya. Oke, silakan. Ini Neng.
pada saatnya kak
Walaupun kau bilang cintamu agung.
Dan kasih sayangmu setinggi gunung.
Tiada terbanding dengan siapa pun.
Cara dan sikapmu terpuji, tersanjung.
Aku takkan menjadi goyah.
Ku punya iman di dada.
Itu suara setan durjana.
Membawa diri celaka.
Walaupun kau bilang cintamu agung.
Ih, gila dahsyat.
Kapan aku boleh main ke rumah Mbak? Boleh. Sekalian belajar.
Buat ngisi-ngisi waktu.

boleh kalian belajar
Sampai jumpa.